Artis senior Ria Irawan meninggal dunia setelah berjuang melawan kanker sejak tahun 2004.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Tika Beremau dari Rumah Duka.
Ya, Tika, pada pukul berapa Ria Irawan akan dimakamkan dan siapa saja yang sudah datang di rumah duka?
Ya, memang saat ini saya berada di rumah duka aktris tanah air yang baru saja berpulang.
Yaitu Ria Irawan. Rumah duka ini terletak di Jalan Anggrek Lestari Indah Blok N nomor 11 di kawasan Lebak Bulus, Jakarta.
Diketahui bahwa Ria Irawan ini telah meninggal dunia pada pukul 4 pagi tadi di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Dan hal ini disampaikan langsung oleh suaminya yaitu Maiki Wongkar.
Memang rencana tadi pagi jenazah dari almarhumah ini telah dibawa dari RS.
RSCM ke rumah duka di kawasan Lebak Bulus saat ini dan rencananya nanti akan dimakamkan usai salat duhur pada hari ini.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, saat ini saya sudah bersama dengan saudara atau kakak kandung dari Ria Irawan, yaitu Bapak. Selamat siang, Bapak.
Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama-tama kami dari CNN mengucapkan turut berduka cita atas kepergian.
Bapak boleh diceritakan sedikit Pak, sebenarnya Mbak Ria ini mengidap penyakit apa dan sudah lamakah penyakit yang diderita dari almarhumah ini?
Sebenarnya riwayat penyakitnya sih yang saya tahu udah sangat lama ya, kurang lebih sampai 6 tahun gitu.
Terus ke sininya ini terakhir yang lebih parahnya lagi, ketika dia sudah lupa untuk konsultasi terakhir 2 tahun yang lalu.
Itu menjadi fatal gitu.
Yang akhirnya efeknya ya kelalaian dia sendiri gitu, karena dia mungkin banyak membantu orang, nolong orang lain sebagai survivor.
Ya, hebat sih dia ya, tapi ya sedih aja gitu.
Memang informasinya mengidap kanker dan menjalar akhirnya ke paru dan kepala yang menyebabkan kelumpuhan.
Berarti untuk Mbak Ria Irawan ini sendiri rencananya akan dimakamkan kapan dan di mana, Pak?
Rencananya akan dimakamkannya di Tanah Kusir, tapi bloknya nanti menyusul infonya setelah pada lohor yang saya dengar terakhir begitu.
Tapi saya punya kenangan sendiri 40 hari terakhir ya sama dia.
Itu tuh tanda gimana tuh dia tuh.
Ngasih sign gitu loh, kalau dia tuh udah mau pamit, udah siap sebagai orang yang suci, bersih.
Dia ngajakin saya jadi imam sholat.
Saya kaget juga, saya juga lagi habis sholat maghrib, terus tiba-tiba dia ngajak turun.
Mas Adi ke bawah yuk.
Bahwa.
Nggak, ke bawah, ke bawah.
Nggak taunya dia udah siapin diri, dia dan ibu saya untuk diimamin sholat.
Saya sampai terharu, merinding yang Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Dia ngajakin kita, yuk berbuat baik, yuk gini yuk sama-sama.
Kamu jadi imam keluarga gitu.
Saya tambahin maghrib lagi, jadi dua kali maghrib saya.
Karena ya demi permintaan orang sakit ya gitu ya.
Ya, alhamdulillah dari situ udah ada tanda-tandanya ke sini-kesininya dia.
Sampai kemarin terakhir sebelum dia meninggal pun.
Saya tuh tercetus di hati saya yang Allah, kalau Ria tidak bisa disembuhkan.
Tolong dikembalikan kepadamu lagi ya Allah.
Dengan keadaan yang baik, yang lebih baik, yang lebih tenang di sana.
Nggak taunya paginya sih dapat kabar itu.
Jam 4.40 subuh kejadian itu.
Saya baru minta doanya itu jam 11 malam.
Itu kejadian-kejadian yang sangat luar biasa ya untuk adik saya tercinta Ria.
Itu benar-benar the best dah, tulang punggung lah.
Sama keluarga, perhatiannya.
Sampai dia ngalahin diri dia sendiri.
Semoga dia ditempatkan yang terbaik ya.
Sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Terima kasih Pak atas informasinya.
Sekali lagi kami dari CNN mengucapkan turut berduka cita atas kepergian almarhumah.
Itu tadi wawancara kami dengan kakak dari almarhumah Ria Irawan.
Dan memang saat ini almarhumah Tan Lebak Bulus.
Jakarta Selatan.
Dan rencananya memang akan dimakamkan di tempat pemakaman umum di Tanah Kusir, Jakarta.
Ya, tentunya kita di sini semuanya juga turut berduka ya atas meninggalnya artis kesayangan Indonesia, Ria Irawan.
Semoga keluarga diberikan kesabaran dan juga ketabahan.
Terima kasih Tika atas laporannya.
Ya, dari data WHO ini juga menyatakan sebenarnya kanker ini membunuh 10 juta orang tiap tahunnya.
Iya, untuk itu deteksi awal.
Ya, untuk mengantisipasi kanker ini.